Rombongan KPU Asmat dihadang massa saat akan terbang menuju Merauke untuk mengikuti rekapitulasi hasil pemilu 2024 tingkat provinsi.
Penghadangan dilakukan karena warga tidak terima dengan hasil pleno rekapitulasi tingkat kabupaten.
Menghadang anggota KPU Asmat saat akan berangkat dari Asmat menuju Kabupaten Merauke untuk mengikuti rapat pleno rekapitulasi hasil pemilu 2024 tingkat Provinsi Papua Selatan. Menurut Ketua KPU Papua Selatan,
Selatan. Peristiwa terjadi karena sejumlah pihak yang kecewa dengan hasil pleno rekapitulasi pemilu 2024 tingkat KPU Kabupaten Asmat.